Kamu gak menyayanginya.
Jadi dia bukan anak kamu.
Enak aja. Dia dari kecil sama saya.
Kalau kamu mau ambil dia.
Kamu harus ganti rugi.
Yang merawat selama ini juga suami kamu.
Bukan kamu. Jadi apa alasan saya?
Untuk ganti rugi.
Kurang ajar kamu.
Bukan urusan kamu.
Sekarang kamu keluar dari rumah ini.
Kamu keluar dari rumah ini.
Sekarang juga kamu keluar dari rumah ini.
Pergi kamu sekarang dari sini.
Eh, denger ya.
Saya tidak mau kamu kembali ke musola itu.
Atau ke rumah Pak Ustadz.
Kamu pergi yang jauh dari kampung ini.
Supaya kamu gak bikin susah saya.
Kalau Tufa pergi,
Aku pasti malu sama Pak Ustadz dan ibu-ibu di sini.
Tidak mungkin aku pergi dari rumah ini.
Sudah tidak punya apa-apa lagi.
Aku harus dapatkan Tufa lagi.

Diam kamu, jangan banyak bicara.
Saya yakin bos kita bakalan senang dengan hasil kerja keras kita.
Saya posisinya ada.

minggu ini tahu kalau nggak violent
ibu keluarkan seseorang dari masjid itu wonk pasang
nah juga seperti ini
Skak coy. Dari tadi lu kalah melulu, bisa gak lu main?
Tangkapan yang bagus. Besok pagi kita berangkatkan dia ke luar negeri.
Kalau tidak, saya pukul kamu.
Diam!
Iya, aku kangen banget.
Hei, kalian mau ke mana? Cepat kita kejar dia.
Bye.
Aku
Harus ikut sama gue.
Lepasin Tufa.
Hei, mau dibawa ke mana anak itu?
Kalian ngapain nyulik dia?
Asal kamu tahu ya.
ia demi uang lah
Jangan salah paham. Siapa yang mau minta tebusan sama kamu, ha?
Asal kamu tahu, kami akan menjual anak itu ke luar negeri.
Sekarang, serahkan anak itu. Sini.
Kamu gak menyayanginya, jadi dia bukan anak kamu.
Enak aja. Dia dari kecil sama saya.
Kalau kamu mau ambil dia, kamu harus ganti rugi.
Yang merawat selama ini juga suami kamu, bukan kamu.
Jadi apa alasan saya untuk ganti rugi?
Iya.
Salma, akhirnya kita ketemu lagi.
Udah bertahun-tahun aku mencari kamu.
Kamu mau ngapain?
Ini adalah anak kamu, Bondan.
Jadi itu anak haram itu.
Ini darah daging kamu.
Ini anak kita.
Aku nggak pernah punya anak.
Kamu satu dari puluhan wanita yang pernah aku singgahi.
Kamu emang gak punya hati.
Benar, kamu benar.
Aku memang kurang ajar.
Makanya, karena itu aku mau menjual anak ini.
Enggak, aku gak akan biarin itu.
Aku gak akan biarin itu.
Ayo.
Ibu kandung kamu.
Ibu terpaksa menyembunyikan kamu di dalam beduk.
Karena ibu ingin menyelamatkan kamu dari papa kamu.